Oh ya, baik Pak, saya akan ke sana.
Saya tidak akan mengecewakan Bapak.
Ya, ya, baik.
Saya kasih kamu satu kesempatan lagi.
Kalau sampai Tasya ada apa-apa,
Kenapa dia bisa kecelakaan?
Tadi kejadiannya tiba-tiba banget, Mas.
Dia jatuh dari tangga waktu.
Kenapa nggak kamu jagain?
Oh, jangan.
Jangan-jangan kamu sengaja.
Bikin Tasya kecelakaan kan.
Lagi hamil. Astagfirullahaladzim, Mas. Aku nggak ada kepikiran kayak gitu sama sekali.
Ini benar-benar kecelakaan, Mas.
Emangnya aku percaya?
Aku nggak akan percaya.
Anak kita udah nggak ada, Mas.
anak kita udah gak ada mas
Semua ini salah saya, Mbok.
Jangan nyalahin diri sendiri seperti itu, Bu.
Ini semua bukan salah ibu.
Karena ulahnya dia sendiri, Bu.
Tapi kalau tadi saya lebih sabar,
Dan bisa nenangin dia.
Pasti semuanya nggak akan terjadi kayak gini.
Mendingan kita pergi, Bu.
Mbok takut Bapak jadi marah.
Terus ngapa-ngapain sama ibu.
Ambo aja yang pergi.
Saya mau di sini.
Saya mau nemenin mereka.
Pasti Mas Narto sama Tasya lagi sedih sekarang.
Kenapa kamu bunuh anak aku?
Aku tahu kamu dendam sama Tasya.
Ibu nggak salah.
Demi Allah, Mas.
Aku nggak ada kepikiran sedikit pun seperti itu, Mas.
Aku nggak benci sama sekali sama Tasya dan janin yang ada di perutnya, Mas.
Aku menganggap anak Mas Narto.
Anak aku sendiri.
Tapi kamu jangan bunuh anak aku.
Kamu udah hancurin aku.
Setelah kamu tahu kamu mandul.
Kamu mau hancurin aku, mau rebut anak aku dari Tasya.
Pokoknya aku nggak mau tahu.
Kamu harus tebus anakku yang udah mati.
Aku nggak mau tahu.
Tasya, Tasya, Tasya. Mbok.
Tasya, kenapa kamu berdarah, Tasya?
Dok, coba tolong diperiksa, Dok.
Mohon maaf Bu, Bapak, nunggu di luar ya.
Tunggu di luar, Bapak.
Istri Bapak harus dijaga 24 jam.
Karena sedikit saja lalai pengawasannya.
Istri Bapak bisa meninggal.
Ingat, Nato, kalau kamu pergi dari meeting terus,
Pekerjaan kamu bisa terancam.
Siapa yang harus jaga
Aku khawatir sama keselamatan Tasya.
Saya tidak akan maafin kamu.
Tidak ada kata maaf.
Mas, aku menyesal, Mas.
Aku tahu aku nggak salah.
Tapi aku menyesal.
Karena seharusnya aku bisa menjaga Tasya.
Jangan sebut nama anakku lagi.
Dia udah nggak ada, dia udah nggak ada.
Aku udah bilang sama kamu.
Aku benar-benar menyesal.
Aku mau menebus semua kesalahan aku.
Kamu nggak bisa berikan apa-apa.
Tapi giliran Tasya memberikan kepada aku.
Malah kamu merenggutnya.
Izinin aku untuk menebus kesalahan aku.
Aku benar-benar menyesal.
Dan aku rela melakukan apa pun untuk itu, Mas.
Aku rela melakukan apa pun untuk itu.
Baik, Pak, saya akan ke sana.
Ya, saya tidak akan mengecewakan Bapak.
Saya kasih kamu satu kesempatan lagi.
Kalau sampai Tasya ada apa-apa.
Saya demi Tuhan.